Pemerintah melalui Kementerian Pertanian berupaya mengendalikan lonjakan harga cabai rawit merah dan juga bawang putih di ibu kota dengan meluncurkan operasi pasar.
Ya, sebanyak 22 pasar di DKI Jakarta menjadi sasaran kegiatan operasi pasar.
Setiap harinya sebanyak 20 ton bawang putih dan 10 ton cabai rawit merah akan dikucurkan Kementerian Pertanian atau Kementan dalam kegiatan operasi pasar yang dimulai sejak tanggal 9 Februari 2022.
Dalam operasi pasar ini, harga cabai rawit merah dijual di kisaran Rp35.000 per kilogram, sementara bawang putih dijual Rp30.000 per kilogram.
Harga ini jauh lebih rendah dari harga pasaran cabai rawit merah yang sudah mencapai Rp100.000 per kilogram, sementara bawang putih yang mencapai Rp80.000 per kilogram.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut kegiatan operasi pasar merupakan salah satu upaya pemerintah mengendalikan harga kebutuhan pokok warga ibu kota.

Begitu banyak ini ya, harga-harga turun gitu ya. Mungkin beberapa minggu ini mungkin bisa pengaruh juga kalau ada operasi pasar. Kalau di Indo masih 50.000 per kilo. Bawang putih. Iya. Lalu untuk harga-harganya seperti halnya cabai rawit kemarin sempat harganya melonjak juga, melambung sekarang sampai 100. Sekarang untuk harganya berapa? Kemarin bisa nyampe 100, ini udah mending turun ya, udah nyampe 50. Kemarin udah nyampe 50. Kemarin naik lagi jadi 60.000 lagi. Iya. Iya. Tapi menurut Ibu kemarin dengan adanya operasi pasar ini cukup berpengaruh sangat signifikan dengan penurunan harga di sini ya Bu ya? Bisa jadi, bisa. Ibu juga membeli barang-barangnya juga dari operasi pasar karena dari bawang putih sendiri untuk per kilonya dijual 30.000. Untuk Ibu sendiri bagaimana? Mungkin sangat membantu.
dki jakarta anies baswedan menyebut kegiatan operasi pasar merupakan salah satu upaya pemerintah mengendalikan harga kebutuhan pokok warga ibu
Sebenarnya Bu, dengan peningkatan kemarin bawang putih yang melambung tinggi ini sebabnya apa? Apakah karena impor dari Cina ini juga berpengaruh atau seperti apa? Ya berpengaruh mungkin karena virus itu kali ya Mbak, virus corona. Jadi bawang putih kan impor semua dari Cina, jadi pengaruh juga mungkin impornya dibatasin ya. Ini impor Indonesia mungkin dibatasi, jadi pengaruh juga ke bawang putih gitu. Kalau Indonesia kan produknya kan kecil-kecil banget gitu, belum.

dki jakarta anies baswedan menyebut kegiatan operasi pasar merupakan salah satu upaya pemerintah mengendalikan harga kebutuhan pokok warga ibu